Kita ke informasi lain, salah satu negara penghasil minyak dunia, Qatar, mengumumkan akan menarik diri dari Organization of the Petroleum Exporting Countries atau OPEC mulai 1 Januari 2019.
Rencana keluar dari keanggotaan yang telah berlangsung selama 57 tahun itu disampaikan oleh Menteri Energi Qatar Saad Al-Kaabi pada Senin waktu setempat.
Keputusan ini diumumkan beberapa hari sebelum pertemuan penting antara kartel minyak yang berpengaruh dan sekutu-sekutunya.
Awak KABI menjelaskan langkah ini diambil semata-mata atas pertimbangan teknis dan strategi jangka panjang dan tidak bermotif politik.
Qatar berencana mengembangkan industri gas dalam negeri.
Qatar juga berupaya meningkatkan ekspornya dari 77 juta ton gas per tahun menjadi 110 juta ton pada tahun 2020.